Lalu bagaimana dengan Putra Alam dan juga Alina?
Mereka juga adalah generasi baru para Inye, bukan?
Ya, terserah dengan penilaianmu.
Aku hanya ingin menjadi gurunya Sekar.
Untuk anak-anak ini yang lain.
Lo kenapa sih?
Kenapa tangan lo kotor kayak gini sih?
Aku juga gak tahu.
Pas aku bangun tiba-tiba aja.
Bajuku udah kotor.
Gara-gara mimpi burukku itu.
Aku mimpi diserang, Alina.
Diserang sama siapa?
Aku diserang sama Kicaya dan juga.
Masa Kay mimpi berantem?
Ini nggak bisa dibiarin.
Kondisi Kay akhir-akhir ini makin gak beres.
Gue harus ngasih tau masalah ini ke Om Gumara dan Tante Wiwit.
Keadaan ini seperti nyata.
Apa sebenarnya yang terjadi padaku?
Kay udah gak sanggup lagi.
Kenapa kakek tua itu menyerangku?
Terus kenapa ya aku juga tiba-tiba masuk dalam mimpiku dan menyerangku juga?
Udah jam 3 pagi.
Bang Mara masih belum sadar-sadar lagi.
Kenapa aku jadi yang horor sendiri ya?
Jadi takut mau ngapa-ngapain.
Padahal tadi aku denger Kay teriak-teriak.
Sadar dong.
Apa aku bangunin aja ya?
Siapa sih jam segini ke sini?
Om, Tante di dalam gak?
Mau ngapain Alina ke sini jam 3 pagi?
Tante, Om, keluar dong.
Om, Tante buruan, ini penting.
Alina, ada apa?
Kayak mimpi aneh.
Abis itu pas aku bangun, aku lihat dia bilang sama aku badannya sakit.
Tante, Om Gumara kalau tidur sambil duduk.
Eh.
Itu emang suami tante emang suka kayak gitu, Alina.
Kalau misalnya tidur suka ngigo.
Yaudah yuk kita ke kamarnya Kay yuk. Ki Cahya, saya ingin mengucapkan
Karena Ki Cahya sudah mengajarkan anak saya sekarang.
Kamu tidak perlu berterima kasih padaku, Kumara.
Itu sudah tanggung jawabku.
Mulai sekarang, saya sendiri tidak akan membatasi anak saya.
Untuk menimba ilmu bersama Kicaya.
Anak saya nanti akan menjadi pendekar yang hebat bersama Ki Cahya.
Ya, aku senang.
Kamu sudah tidak membatasi dirimu dan keluargamu dari kami.
Kita masih terikat sejarah.
Sebenarnya bukan saya mau membatasi hubungan anak saya dengan kalian.
Tapi saya hanya ingin berjaga-jaga saja terhadap keluarga saya.
Agar tidak terjadi kenapa-napa.
Dengan tujuanmu, Kumara.
Tapi menghindari kami.
Aku rasa bukan solusi yang tepat.
Ada dan tidak ada kamu.
Musuh masih bisa mengincar keluargamu dari mana saja.
Daripada kita terpecah belah dan berpencar.
Kita bersatu untuk menghadapi musuh-musuh kita itu.
Jadi lebih baik sekarang.
Saya akan menyerahkan Sekar, Alina.
Dan juga Putra Alam kepada Ki Cahya.
Tanggung jawabku hanya Sekar.
Lalu bagaimana dengan Putra Alam dan juga Alina?
Mereka juga adalah generasi baru para Inye, bukan?
Ya, terserah dengan penilaianmu.
Aku hanya ingin menjadi gurunya Sekar.
Untuk anak-anak ini yang lain.
Itu adalah tugasmu untuk mengajarkan mereka.
Jangan menuntut berlebih, Kumara.
Kita berbagi tugas saja.
Saya bisa mengajarkan anaknya Humbalang dan juga Karina ilmu.
Badanku sakit-sakit semua.
Kenapa mimpiku bisa seaneh ini?
Aku jadi bingung.
Bentar, Kay.
Ibu ayah mana?
Ayahmu sekarang udah tidur, Kay.
Barusan aja ayah tuh rebahan abis ngerjain tugas kampusnya.
Sebaiknya kamu jangan gangguin ayah kamu dulu ya.
Tapi Bu, Kay butuh penjelasan dari ayah.
Mimpi Kay itu aneh sekali.
Di mimpi Kay, ayah dari Kicaya menyerang Kay terus.
Sekali kan, Bu?
Kay butuh penjelasan, Bu, dari ayah.
Alina, dalam mimpi itu apa saja dan siapa saja bisa muncul.
Jadi kamu jangan terlalu serius menanggapinya, ya.
Ada tanah juga di badan Kay.
Berarti Kay dan Bang Mara bertarung sungguhan di mimpi tadi.
Ibu kayaknya mau nemuin ayah.
Sebaiknya besok aja ya, kamu temuin aja ya.
Kasian kan ayah tuh lagi tidur.
Pokoknya Kay harus ketemu sama ayah.
Ayah lagi tidur.
Kamu bicarakan masalah kamu ini besok pagi aja sama ayahmu.
Ayahmu tuh lagi tidur.
Ayo Kay masuk ya.
Ayah bangun, Ayah.
Syukurlah Pak Mara sudah sadar dari semedinya.
Ayah, Kay mau nanya sesuatu sama ayah.
Kayak mimpi aneh banget, Ayah.
Badan Kay kotor semua seperti ini.
Apanya yang aneh?
Mungkin pas kamu mengigau itu kamu terjatuh ke bawah dan.
Akhirnya baju kamu kotor.
Ya udah, anggap aja kayak gue gak jelas, abis itu kayak jatuh dan baju kayak kotor.
Tapi di mimpi Kay itu ada ayah dan Ki Cahya.
Ya, itu artinya.
Bahkan saat kamu tidur, ayah ada dalam mimpi kamu, ya kan?
Dan di mimpi Kay, ayah berubah jadi harimau putih.
Sebenarnya ayah bisa berubah jadi harimau, kan?